Mumtaza Catra Diningrat akan mengajak Anda untuk mengunjungi restoran khas Timur Tengah di kawasan Condet, Jakarta Timur. Kawasan ini tidak hanya dikenal sebagai kampungnya orang Betawi, namun juga kawasan yang ramai dihuni oleh warga Jakarta keturunan Arab. Makanan khas Timur Tengah biasa diidentikan oleh orang Indonesia dengan nasi kebuli, roti Maryam, atau segala macam penganan kambing.
Padahal itu salah, karena penganan dari Timur Tengah ini banyak macamnya.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat dua lokasi yang menyajikan kuliner khas Jazirah Arab di kawasan Condet, Jakarta Timur.
makanan khas timur tengah
Restoran yang telah dibuka lebih dari satu dekade ini menyajikan nasi mandi yang dimasak secara tradisional khas Yaman.
Nasi mandi dimasak menggunakan beras basmati bersama bumbu khas dan kaldu kambing.
Lalu nasi dimasak di dalam tungku yang dibuat khusus ini.
Api menggunakan arang dan kambingnya dibakar menggantung di atas panci nasi sehingga lemak yang keluar saat dibakar akan masuk ke dalam panci nasi.
Tungku juga ditutup menggunakan seng dan karung agar asapnya tidak keluar.
Selama proses memasak.
Proses memasak ini memakan waktu 3 jam.
Nah, dimasak secara tradisional, lemak dari kambing dan juga asap dari arangnya benar-benar meresap di dalam nasinya sehingga membuat rasa nasi mandi ini sangat unik dan juga otentik.
Apalagi kalau dimakan menggunakan pasta atau sos tomat dan juga marak ataupun sup kambingnya.
Membuat rasa nasi mandi ini berbeda jika dibandingkan dengan nasi kebuli.
Terasa tradisional membuat nasi mandi ini.
Memiliki pelanggan-pelanggan setia.
Nasinya di sini bumbunya lebih terasa dibanding beberapa tempat yang ada di sini.
Yang kedua, daging kambingnya itu sangat empuk, enak daging kambingnya itu.
Saya tinggal di Jeddah. Oh, jadi ini sama-sama sama Jeddah, sama makanannya enak 100%.
Selain nasi mandi, ada juga nasi kabsah, kebab kambing, dan mugalgal laham atau kambing goreng khas Yaman.
Sekarang saya ajak Anda ke lokasi kedua.
Restoran ini mengusung dekorasi bergaya khas Timur Tengah.
Adapun sejumlah makanan yang disajikan di sini dimasak secara modern seperti kabsah dan kebab.
Nah, karena tadi saya sudah makan nasi dan juga kebab, di sini saya mau mencoba makanan pembuka dan juga makanan penutupnya.
Karena variasi makanan pembuka dan penutup khas Timur Tengahnya.
Saya memutuskan untuk memesan salata tahina. Salad ini dibuat menggunakan saus biji wijen dan perasan jeruk lemon.
Saya juga memesan mutabal, sekilas mirip hummus ya, dimakan dengan roti khas Arab.
Padahal mutabal dibuat dari terong yang dibakar, lalu dibumbui dengan perasan lemon, saus biji wijen, dan sumac.
Sebagai makanan penutup.
Saya memesan Um Ali.
Namanya unik dan artinya ibunya Ali.
Um Ali adalah roti yang disiram dengan susu hangat dan ditaburi kacang pistachio dan kismis.
Nah, jangan lupa juga Anda juga harus mencoba Shai Adani atau teh Adani.
Tehnya khas orang-orang Yaman yang dibuat menggunakan susu dan juga rempah-rempah khas Timur Tengah.
Lantas, apa kata pelanggan tentang hidangan ini?
Kalau di sini aku bilang lidah Indonesia lebih cocok. Lebih cocok ya?
Jadi ke Arab-Arab tapi kan masih kayak ditambah sambal.
Karena saya orang Indonesia ya, lebih pas di lidah saya gitu aja.
Bapak recommended apa?
Kabsa laham ya, enak.
Satu trik yang dapat Anda lakukan saat mengunjungi restoran Timur Tengah adalah meminta chef untuk memasak makanan sesuai resep aslinya.
Karena tidak sedikit restoran khas Timur Tengah yang terpaksa mengindonesiakan resep agar pas dengan selera dan lidah lokal.
Padahal, jika dimasak secara orisinal, Anda dapat menikmati hidangan khas Timur Tengah yang sesungguhnya.
Mumtazah Citra Diningrat, Jakarta.